Salah satu nama yang disebut dalam surat dakwaan sidang dugaan korupsi IKTP adalah Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto.
Ditemui dalam rapat koordinasi teknis Partai Golkar di Hotel Red Top Jakarta Kamis pagi.
Novanto membantah dirinya menerima uang terkait IKTP.
Saya sampaikan bahwa apa yang disampaikan oleh Saudara Nazar adalah pertemuan saya dengan Anas Andi Narogong.
Dan juga saudara Nazaruddin adalah nggak benar.
Saya tidak pernah mengadakan pertemuan dengan Nazaruddin, bahkan menyampaikan yang berkaitan dengan iktp.
Bahkan saya tidak pernah menerima uang sepeser pun dari iktp.